Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa siang memvonis mantan PLT Ketua Umum PSSI Joko Driyono selama 1 tahun 6 bulan penjara.
Vonis ini lebih rendah dari tuntutan jaksa, yaitu kurungan penjara selama 2,5 tahun.
Joko Driono didakwa atas pasal penghilangan dan perusakan barang bukti serta perusakan garis polisi.
Namun menurut kuasa hukum terdakwa, Joko Driyono tidak terbukti merusak dan menghilangkan barang bukti.
Pasalnya barang-barang yang diambil tidak terkait kasus mafia bola.
Sebelumnya, Satgas Anti Mafia Bola menggeledah dan memasang garis polisi di bekas kantor Komisi Disiplin PSSI di Rasuna Office Park.
Atas vonis itu, terdakwa maupun jaksa masih pikir-pikir untuk mengajukan banding.
Sekali tidak ada kaitan.
Dengan pengaturan skor.
Dan itu justru pada saat 4 orang saksi Satgas ya, dari Satgas mengatakan bahwa mereka tidak menemukan.
Barang-barang itu ada kaitannya dengan perkara pengaturan skor.
Tapi ya pemahaman terhadap pasal 233 ini semua memiliki pemahaman yang berbeda, baik.